Keputusan keluarga besar Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan anak sulungnya, putra sulungnya Emmeril Kahn Mumtadz meninggal dunia dalam musibah yang terjadi di Sungai Aare, Kota Bern, Swiss.
Ini membuat banyak orang ikut berduka. Puluhan karangan bunga sebagai tanda bela sungkawa telah dikirim banyak pihak ke rumah dinas gubernur.
Sejak siang hari, karangan bunga terus berdatangan ke Gedung Pakuan yang merupakan rumah dinas Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Ucapan bela sungkawa datang dari pimpinan DPRD Provinsi Jawa Barat dan DPRD Kota Bandung.
Dari bupati-bupati bahkan hingga wali kota, hingga karangan bunga yang datang dari berbagai organisasi serta perusahaan yang memenuhi trotoar sepanjang Jalan Kebon Sirih yang ada di sisi kiri Gedung Pakuan.